Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi atau Menpan RB. Penghargaan tersebut menjadi kado istimewa karena bertepatan dengan Hari Tani Nasional.
Inilah piagam penghargaan Top 99 Kabupaten Lamongan.
Yang diberikan Kementerian Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi Menpan RBRI.
Penghargaan tersebut diraih petani Kabupaten Lamongan, Jawa Timur.
Berkat keberhasilan produksi pertanian jagung yang berhasil tembus 10 hingga 12 ton per hektar.
Bahkan pertanian jagung.
Kabupaten Lamongan tidak hanya mengalahkan petani-petani di Indonesia.
Namun juga berhasil mengalahkan petani jagung di Amerika yang hanya mampu panen 10 ton per hektar.
Penghargaan Top 99 tersebut menjadi kado istimewa bagi petani Lamongan.
Karena bertepatan dengan Hari Tani Nasional.
Dan alhamdulillah kita bisa memberikan hadiah.
Ataupun ada kado istimewa.
Di Hari Tani Nasional ini.
Bahwa Lamongan mendapatkan penghargaan top.
Sebuah penghargaan bergengsi di tingkat nasional.
Sementara itu, berkat penghargaan tersebut,
Dinas Pertanian Kabupaten Lamongan sudah menyiapkan ratusan alat pertanian modern.
Bantuan dari Kementerian Pertanian RI.
Ratusan unit bantuan alat pertanian modern berbagai jenis.
Dan mesin pompa air.
Ratusan unit alat pertanian tersebut akan segera dibagikan ke petani.
Terutama saat masa panen tiba.
Ini dari yang banyak dari Kementerian Pertanian.
Ada rice transplanter, itu alat tanam itu.
Kemudian ada traktor besar.
Roda 4 ini.
Kemudian hand traktor juga ada.
Yang insya Allah dalam nanti menghadapi musim tanam ini.
Nanti akan sudah terdistribusi semuanya.
Dengan bantuan ratusan alat pertanian modern,
Petani Lamongan bisa lebih efisien mengirit biaya pertanian.
Selain itu, diharapkan hasil pertanian semakin lebih baik.
Miftahul Arief, Lamongan.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia Prime News akan kembali usai jeda.
Saya Prasidya Puspa, terima kasih. Sampai jumpa.